Senin 22 April 2024, Mahkamah Konstitusi akan memutus perkara sengketa Pilpres Itu teknisnya yang itu yang kami lakukan. Dan itu juga salah satu bentuk kita membuat menjadi lebih
Rangkaian sidang sudah dimulai sejak 27 Maret lalu.
Yang dimulai dari pemeriksaan pendahuluan, penyerahan jawaban dan keterangan pihak terkait.
Serta pemberi keterangan hingga penyerahan jawaban termohon dan keterangan pihak terkait.
Serta pemberi keterangan, termasuk mendengarkan keterangan saksi dan ahli.
Kemarin tim hukum Anies Baswedan Muhaimin Iskandar menyerahkan kesimpulan sidang sengketa hasil Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Mereka juga menyerahkan 35 bukti tambahan ke Mahkamah Konstitusi.
Tim hukum Amin meyakini bahwa semua bukti yang disampaikan selama sidang sengketa hasil Pilpres 2024 di MK sudah lengkap.
Menurut saya tidak ada kata lain lagi kalau tidak dikabulkan.
Mahkamah Konstitusi yang dengan profesional selama ini sudah melakukan sidang.
Dengan baik dan tulus, saya mengikuti setiap hari.
Mudah-mudahan diberikan keleluasaan berpikir, hati yang tenang untuk bisa memutuskan dengan seadil-adilnya.
Sekali lagi saya bangga kepada tim hukum nasional, mudah-mudahan ini menjadi catatan sejarah.
Sehingga bisa dikabulkan permohonan dari.
01. Senada dengan itu, kubu calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3 Ganjar Pranowo Mahfud MD menyebut
Pelanggaran pemilu yang harus disimak oleh Majelis Hakim Konstitusi.
Mulai dari pelanggaran etika, nepotisme yang ditunjukkan presiden, penyalahgunaan wewenang,
Hingga penyalahgunaan aplikasi IT di KPU.
Lima pelanggaran inilah yang menjadikan Pilpres 2024 harus diulang.
Proses yang penuh dengan pelanggaran-pelanggaran itu tidak menghasilkan output yang sah.
Karena itu kami konsekuen dengan apa yang kami argumentasikan dalam permohonan kami.
Penuhnya pelanggaran itu membuat output dari pemilu, termasuk pencoblosan pada tanggal 14 Februari.
Itu tidak bisa dianggap sah.
Nah, MK tentu membaca apa yang kami tulis ya, dan pemilu bisa diulang dan ada jurisprudensi.
Gugatan dan permohonan yang diajukan oleh tim hukum Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Soal dugaan kecurangan pemilu bukan wewenang MK.
Tak hanya itu, tim hukum Prabowo Gibran menilai selama persidangan,
Tudingan soal kecurangan pemilu tidak terbukti.
Tidak ada bukti-bukti tentang kecurangan itu.
Kesimpulan ini kami uraikan dengan jelas.
Satu pun tidak terbukti adanya kecurangan tersebut.
Sebenarnya kalau kecurangan ini.
Ranahnya ini ranah Bawaslu.
Bawaslu yang harus memeriksa perkara kalau ada kecurangan. Intimidasi.
Dalam sidang sengketa Pilpres 2024 ini,
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri. Saya ikut merasakan.
Mengajukan diri sebagai amicus curiae.
Atau sahabat pengadilan ke Mahkamah Konstitusi.
Dalam suratnya, Megawati mengajak rakyat Indonesia untuk berdoa.
Semoga ketuk palu MK bukan merupakan palu godam.
Amicus curiae adalah pihak yang merasa berkepentingan terhadap suatu perkara. Tahu bahwa kita backup loh. Kalian
Dan memberikan pendapat hukum di pengadilan.
Pendapat ini tidak dapat dikategorikan sebagai alat bukti.
Maupun sebagai saksi atau ahli.
Tapi bisa menjadi pertimbangan hakim dalam memutus perkara.
Mahkamah Konstitusi MK akan memutus perkara sengketa Pilpres 2000.
Kuasa hukum tiga pasangan calon presiden dan wakil presiden pun.
Sudah memberikan kesimpulan persidangan ke Mahkamah Konstitusi.
Lalu bagaimana kita membaca putusan MK nantinya?
Dan apa pula harapan dari pihak-pihak yang bersengketa?
Ada Ketua Tim Hukum Timnas Anies Muhaimin.
Ari Yusuf Amir, Wakil Komandan Alfa TKN Prabowo Gibran Fritz Edward.
Anggota tim hukum TPN Ganjar Mahfud Lutfi Yazid.
Dan Komisioner KPU Republik Indonesia Idham Holik.
Saya ke Pak Ari dulu deh.
Pak Ari, dalam penyerahan kesimpulan ke MK,
Ada 35 bukti tambahan yang tim hukum Amin sertakan.
Apa saja kalau kita boleh tahu nih, Pak Ari?
Jadi alhamdulillah kami sudah menyampaikan kesimpulan.
Yang semua dilengkapi dengan fakta fakta dari persidangan.
Jadi semua yang terjadi di persidangan telah kami simpulkan.
Analisa tata bukti, analisa terhadap saksi saksi yang hadir.
Maupun terhadap ahli ahli yang sempat didengar keterangannya.
Para menteri pun di sana dalam memberikan keterangan.
Statement-statement menteri yang tidak didukung oleh fakta.
Kami jelaskan fakta faktanya di sana.
Nah, kaitan dengan bukti bukti tambahan.
Memang kemarin majelis hakim yang mulia memberikan kesempatan kepada semua pihak.
Untuk boleh menambahkan bukti.
Nyata selama persidangan ini luar biasa tanggapan masyarakat.
Mungkin bantuan juga dari kawan kawan media.
Sehingga kami mendapat kiriman bukti bukti baru.
Yang luar biasa signifikannya, kami sudah memiliki ratusan bukti sebelumnya.
Tapi begitu proses persidangan berjalan.
Dan oleh karena diberikan kesempatan oleh majelis hakim.
Misalnya antara lain tentang fakta fakta keterlibatan kepala desa.
Banyak masyarakat yang menyimpan video video keterlibatan kepala desa.
Muncullah itu, lalu mereka mengirimkan kepada kita.
Lalu keterlibatan aparat misalnya.
Yang begitu masifnya untuk pemenangan paslon tertentu.
Itu juga bukti bukti yang kami tambahkan, Mas.
Ini bukti-bukti tambahan yang diajukan susulan pada saat kesimpulan diberikan kepada Mahkamah Konstitusi.
Tapi apakah tidak terlambat bukti-bukti itu disampaikan, Pak Ari?
Tidak, karena memang diberikan kesempatan oleh majelis hakim.
Sebetulnya beberapa hal tersebut sudah kami sampaikan bukti bukti tersebut.
Tapi ini tambahan sehingga majelis hakim masih punya waktu untuk menilai dan mengecek lagi bukti bukti tersebut.
Saya sebelum ke Bung Frits karena saya tanya dulu nih dari pemohon dulu nih ya.
Dalam kesimpulan yang diserahkan MK, apa saja poin yang sebenarnya disematkan dalam kesimpulan yang sudah diserahkan kemarin?
Kalau saya simak kemarin dari Pak Todung Mulya Lubis.
Ini sebenarnya yang sudah dijalankan di persidangan memang tetap.
Konsisten gitu ya dari TPN Ganjar Mahfud untuk disertakan juga dalam kesimpulan.
Kita memang diberikan waktu untuk menyampaikan kesimpulan oleh majelis hakim.
Dan juga diberi kesempatan untuk menyampaikan bukti tambahan.
Ada 41 bukti tambahan yang kita sampaikan di sana.
Dan tentu saja seluruh proses persidangan, fakta-fakta persidangan.
Apa yang disampaikan oleh ahli dan saksi semuanya kita berikan tanggapan di dalam kesimpulan kami begitu.
Dan yang kami tentu saja kami berharap ya bahwasanya dengan kesimpulan yang kami sampaikan.
Dan juga dengan bukti tambahan, ya, itu benar-benar menjadi pertimbangan hakim.
Karena dengan diberinya kesempatan bagi kami untuk menyampaikan kesimpulan serta bukti tambahan itu.
Sebetulnya hakim ingin mendapatkan keyakinan.
Ingin mendapatkan keyakinan bahwa apa yang akan diputuskan oleh majelis hakim itu tidak keliru.
Karena jangan lupa Mas bahwa di dalam putusan MK itu ada irah-irah yang bunyinya.